Untuk keempat kalinya. Tahun ini, Brilliantpreneurs menampilkan karya terbaik UMKM Indonesia secara daring dan secara luring di Jakarta Convention Center, Jakarta Pusat, mulai 14 hingga 18 Desember 2022. Ajang pameran UMKM Brilliantpreneur 2022 menampilkan karya 500 UMKM yang diseleksi dari total 1.189 peserta dari 196 kota dan 34 provinsi. Pengunjung dapat menemukan beragam UMKM yang bergerak di sektor food and beverage, fashion, health and wellness, beauty and accessories, hingga digital startup. Ini kita targetkan pesertanya 500 yang UMKM basar, ditambah 250 UMKM showcase yang nanti bisa kita lihat. Kemudian target transaksi 15 miliar rupiah, target transaksi. Sementara target kontrak ekspor yang terjadi 75 juta US dollar. Alhamdulillah sampai hari ini, dimulai dari tanggal 8 sebenarnya untuk deal-deal bisnis ini, business matching, sampai hari ini sudah terrealisir kontrak ekspor senilai 76,7 juta US dollar atau ekivalen 1,2 triliun rupiah. Berbeda dari pameran UMKM lainnya, Brilliantpreneur tidak hanya memberi kesempatan para pelaku UMKM untuk menampilkan produk mereka secara offline. Brilliantpreneur juga memberi kegiatan pelatihan seperti webinar, workshop, dan business matching, di mana BRI mempertemukan para UMKM dengan pembeli domestik dan internasional sehingga para pelaku UMKM mendapatkan pasar baru dan dapat menambah pasar.